Apalagi ibu pan orang Cilamaya, bener tuh?
Wa.
Belanja we di dieu, Bu, sarua keneh.
Kita belanja ke situ yuk.
Gitu.
yuk kita belanja kesitu
Kalau membahas itu kelihatannya butuh waktu yang lumayan panjang.
Apa tidak sebaiknya selesaikan dulu sholat?
Iya benar, Kang Haji Jahal.
Nanti kita sholat tidak di awal waktu.
Ya nanti kalau ragu.
Sebaiknya bacanya dipelankan saja.
Kunaon ngalamun?
Nur teh sudah kangen sama kampung Cikuya.
Ari akang mah.
Habis akang liburnya kelamaan.
Tapi kan pegawainya Haji Kosim bukan Akang aja.
Akang udah nelfon belum Pak Haji Kosim?
Iya lupa. Nanti malam insya Allah akan telepon.
Tapi jangan sampai Akang lupa jasanya ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo cepat dulu ke sana ya.
Pandi, kamu teh cepet buka toko kita.
Mumpung Haji Kosim masih di sini, nanti saya ajak ngobrol.
Benar, Pak Bos. Siap laksanakan.
Kang Haji, Pak Ustadz.
Ada yang mau saya sampaikan sedikit, ada pengen urun remuk gitu.
Bagaimana kalau kita duduk dulu?
Begini Kang, saya teh ada usul.
Bagaimana kalau kita membuat paguyuban haji-haji di Cikuya?
Pan keren itu mah.
Maaf kalau saya pribadi kurang sependapat.
Saya tidak tahu kalau Pak Ustadz.
Ya, saya mengira nggak perlu.
Ya, tapi kenapa tuh, Pak Haji?
Lebih kepada urusan pribadi.
Tapi bukan karena Kang Haji Kosim pura-pura haji, kan?
Dan bukan karena Kang Haji Kosim itu tidak percaya diri bergaul sama-sama haji di Cikuya ini.
Insya Allah bukan, Kang Haji.
Alhamdulillah ya Allah.
Kang, sebentar ya, Kang.
Ih, ada apa lagi atuh?
Ih, tadi teh kan mami teh ajak ke pasar.
Diem-diem si Neng Jihan teh kabur.
Eh, malah nemuin itu tuh.
Adiknya si Nanang itu teh.
Sekarang Jihan di mana?
Iya, sekarang mah ada di rumah sama Mami.
Tapi Papi teh mendingan cepetan pulang deh, Pi.
Nanti biar diomongin sama si Papi ya.
Itu si Neng Jihan biar nggak ngelawan terus.
Sudah ya. Assalamualaikum.
Punten, Kang Haji.
Kalau sudah tidak ada yang mau dibicarakan lagi, saya pamit.
Masih ada urusan.
Aduh, Kang Kosim.
Duduk dulu, Kang Kosim.
Masih ada satu lagi ini teh penting, Kang.
Duduk dulu, Kang.
Duduk dulu, Pak Ustadz.
Masih ada satu lagi yang mau saya sampaikan, Kang.
Ini teh penting.
Jadi ceritana teh ada satu raja.
Bu, ngapain ngantri di toko nu can buka?
Kok tumben sih Pak Haji sholatnya lama?
Eh, si ibu mau ke mana sih?
Pak Haji mah sholatnya sebentar.
Kalau nggak salah, Bu ya.
Hari ini teh ada pertemuan sesama haji.
Tuh, bos saya yang haji belum pulang sampai sekarang.
Bu. Terus gimana tuh?
Pan aya toko nu tos buka. Ya udah tuh belanja di sini.
Apalagi ibu pan orang Cilamaya, bener tuh?
Iya juga sih.
Belanja we di dieu, Bu.
Kita belanja ke situ yuk.
Gitu.
yuk kita belanja ke situ
Pak Haji ke mana aja sih, lama banget?
Ibu-ibu yang tadi kamarana?
Udah pada pulang, sebagian kayaknya pindah ke toko sebelah tuh.
Habisnya pagi sholatnya kelamaan sih.
Kebut, aduh, emang sabaraha jam ieu teh?
Tadi tuh ada yang ngajak ngobrol, makanya lama.

Ibu, ada yang bisa saya bantu? Mau

Saya mau jual, Pak Haji, buat anak saya.
Katanya mau kursus komputer.
Oh, Iya.
Sebentar, saya bantu ya.
Terus saya nunggu pegawai saya ntar.
Ada yang mau jual emas?
Pak Haji teh baru datang.
Pak Haji sholat taraweh apa sholat juhur?
Tinggal dulu. Silakan, Bu.
makanya belajar ngaji di masjid mumpung masih hidup
Ih, kumaha tuh? Kalau pagi-pagi mah cocoknya jualan bubur, bukan cucur.
Ya salam, bisa aja lagi jawabnya.
Ya sudah, saya ambil tiga aja.
Ya kalau tilu 7.500, opat aja nya biar lempeng 10.000.
Ya sudah, tidak usah kembalian.